Kementerian Pertanian menyiapkan sumber pengairan baik yang berasal dari sumur bor maupun aliran irigasi.
Hal ini untuk menghadapi musim kemarau ekstrim atau El Nino yang diperkirakan mencapai puncak pada bulan Agustus.
Melansir cnnindonesia.com, Menteri Pertanian Syahrul Yasin Limpo akan mengalokasikan 500 unit embung dan 629 unit pompa.
Guna menghadapi El Nino pada Agustus mendatang.
Selain itu, Kementerian Pertanian juga menyiagakan 250 unit pipa serta rehabilitasi jaringan irigasi tersier atau RJIT sebanyak 3.213 unit.
Syahrul meminta jajarannya mendampingi petani dan menyiapkan sumber pengairan baik yang berasal dari sumur bor maupun aliran irigasi.
Pada periode 2020 sampai 2022, Syahrul menjelaskan Kementan telah mengalokasikan untuk kegiatan irigasi.
Peningkatan ketersediaan RJIT sebanyak 11.866 unit, pompa 2.177 unit,

Wilayah-wilayah rentan kekeringan serta mendorong.
Percepatan tanam dengan menggunakan varietas tahan kering serta mekanisasi seperti penggunaan traktor roda 4 dan traktor roda 2.